Kak, aku bisa kok.
Tiap hari aku jualan gorengan.
Tapi sekarang aku lagi nggak jualan.
Karena aku harus nganterin mamaku ke rumah sakit.
Aku juga butuh uang buat nebus obat mama aku.
Boleh ya, Kak?
Dokter, saya keluar dulu ya, dok.
Baiklah kalau begitu.
Mengapa kau tak mengerti halusnya perasaanku? Kau gores Mama mau pergi ketemu siapa sih?
Mama mau ketemu Ibu Aminah, ibunya Luna.
Nah, masa kecil kamu sampai remaja.
Masih ingat gak sih sama mereka?
Kamu kan sering main bareng sama Luna itu.
Oh, Luna yang itu maksud Mama?
Luna itu sangat manis, sopan, lembut, baik.
Cocok kan kalau dijodohin sama Ardi kakak kamu?
Maksud mama, mama.
Pengen jodohin Mas Ardi sama Luna.
Kenapa emangnya? Gak apa-apa kan?
Kayaknya Mas Aryo udah gak mau menikah lagi deh, Ma.
Mama sih nggak rela kalau Ardi itu menduda seumur hidupnya.
Dia itu masih muda. Perjalanan hidupnya itu masih panjang.
Dia tuh butuh pendamping hidup.
Ma, kalau Mas Ardi ingin menikah, pasti dari dulu.

Buktinya sampai sekarang enggak kan?
Dan lihat deh, Mas Ardi walaupun single, dia kelihatan happy.
Eh, kelihatannya aja bahagia.
Kita kan gak tahu dalam hatinya seperti apa.
Kalau Mama sih yakin dia itu butuh pendamping.
Lagi pula mana ada sih laki-laki yang mau hidup sendiri selamanya.
Terus Mama udah bilang sama Mas Ardi tentang rencana Mama mau ngajak Mas Ardi.
Mama inget loh, Mas Ardi tuh gak suka sama kejutan.
Dan belum tentu dia senang dengan rencana Mama ngejodohin dia.
Ah, kamu itu bukannya mendukung mama, malah ngalang-ngalangin.
Kamu gak suka ya? Hah? Lihat kakak kamu bahagia.
Kalau Mas Ardi nikah lagi, gimana dengan nasib Kak Naila?
Bro, aduh tolonglah bro, gue butuh pekerjaan nih.
Gue butuh uang yang cepet, bro.
Bisa lo tolongin gue, ya?
Lo belum butuh tenaga tambahan?
Yaudah gini aja deh bro.
Kalau misalkan ada kerjaan di tempat lain, lo kabarin gue ya.
Oke. Yaudah, makasih banyak ya.
Pikiran gue bener, mau kerja, orang-orang ada yang percaya sama gue.
Nggak ada yang mau ngasih pekerjaan.
Ini gara-gara gua nih selama ini hidup gak benar.
Ya Allah, gimana ini ya Allah?
Kalau aku nggak dapat uang, aku nggak bisa nebus obat-obatnya Naila.
Terus Naila gak bisa.
Sembuh.
Suster, berapa biaya obatnya mamaku?
Nama mama aku Naila.
Orang tua kamu mana? Kenapa kamu sendirian?
Keluarga kamu dan yang lainnya mana?
Seharusnya mereka yang membiayai semua pengobatan mama kamu.
Mamaku cuma punya aku.
An, aku juga nggak punya papa.
Aku yang ngurus mama aku.
Ini kayaknya ada yang kehilangan anak deh.
Tolong diumumin di speaker supaya keluarganya ada yang tahu.
Ade ikut Pak Satpam ke kantor dulu yuk.
Gak mau, Bang. Aku gak mau.
Lepasin saya, Pak. Ayo deh. Lepasin, Pak. Tolong.
Tadi itu saya cuma mau bayar obat mama.
Dokter sama suster nyuruh saya untuk bayar obat mama.
Udah diem yuk, ikut Bapak ke kantor yuk.
Aku nggak mau dibawa ke kantor polisi. Pasti.
Anak ini kan mau ke ibunya. Kenapa diseret ke kantor polisi?
Iya Pak, kasihan. Sudah balikin ke ibunya.
Bapak dan Ibu jangan salah paham dulu. Bapak dan Ibu tidak tahu urusannya.
Ayo ikut. Kamu jangan nangis, udah.
Woi, apa-apaan lu? Lu berani sama anak kecil lu, gua hajar lu. Bapak.
Pak, tenang dulu, Pak.
Om, Om jangan berantem lagi.
Intan tenang aja, pokoknya Om gak akan biarin satpam ini bawa Intan.
Sabar, Pak, tenang, Pak. Dengerin saya dulu, Pak.
Saya tidak nangkep anak ini, Pak. Saya hanya membawanya ke informasi aja, Pak.
Tadi kasir meminta saya untuk mencarikan orang tuanya, Pak.
Sabar ya, Pak ya.
Maaf, Pak, salah paham saya jadinya.
Bapak sih nggak ngomong dari tadi.
Ada aja. Ku ingin kepastian.
Sungguh adanya aku.
Untuk dirimu kasih.
Mengapa kau tak mengerti?
Intan, Intan di sini.

Jagain mama ya.
aku ingin pergi lagi
aku ingin kembali ke rumah
Sebentar.
Ma, maaf ya, aku belum punya uang buat bayar obat mama.
Gimana ya caranya biar aku bisa dapat uang?
Nih bos, dapat duit.
Tunggu di sini ya. Aku mau cari uang buat biaya obat mama.
Bang. Iya, kerja lu.
Kak, aku boleh ikutan jadi pawang nggak?
Lu gak pantas jadi Pak Ogah. Palingan nanti ketabrak.
Kak, aku bisa kok. Tiap hari aku jualan gorengan.
Tapi sekarang aku lagi nggak jualan karena aku harus nganterin mamaku ke rumah sakit.
Aku juga butuh uang buat nebus obat mama.